Cuaca buruk kembali melanda kawasan perairan Selat Bali, Banyuwangi, Jawa Timur pada Selasa siang.
Fenomena watersport atau angin belalai muncul di tengah laut. Angin tersebut nyaris mengenai kapal-kapal.
Feri yang berlayar di Selat Bali. Watersport ini terjadi kurang lebih 10 menit dan tidak menimbulkan
Kerusakan. Menurut BMKG kelas 3 Banyuwangi, fenomena ini terjadi karena tingginya pertumbuhan awan.
Cumulonimbus di perairan Selat Bali pada Selasa siang. Karena cuaca buruk, otoritas pelabuhan
Ketapang akhirnya menutup sementara jadwal keberangkatan kapal sejak pukul 12.30 hingga
Pukul 14.00 waktu Indonesia Tengah. 2 minggu deui teh kalahirna deui teh. Sementara itu, seorang ibu hamil tak kuasa menahan kesedihan.
Begitu mengetahui sebagian rumahnya hancur tertimpa pohon akibat angin puting beliung pada Selasa sore.
Data BPBD Kota Tasikmalaya mencatat ada 10 rumah warga di Kelurahan Singkup, Kecamatan
Purbaratu, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat rusak akibat terjangan angin puting beliung.
Tiga mobil yang tengah parkir di Jalan Peleburan Barat, Semarang ringsek setelah tertimpa pohon.
Selasa siang. Peristiwa tumbangnya pohon ini terjadi saat hujan disertai angin kencang melanda wilayah itu.
hai pihak kecamatan selat bali kota tasikmalaya mencatat ada sepuluh rumah warga di kelurahan singkup kecamatan purbaratu kota tasikmalaya jawa barat rusak akibat terjangan angin puting beliung
tempat mengaku sudah melakukan pemangkasan daun pohon hai agar tak terjadi hal seperti ini lagi
Pemilik mobil diminta untuk tidak memarkirkan kendaraannya di bawah pohon saat hujan. Tim Liputan.
CNN Indonesia.